Ya lalu pangki hasil isala riken la mangkat kula kula lohor la 30 dak nikah. Ada lama.
Mereka lalu mangkila ko pole, kila ala ko lain ngare dek nikah. Mun nyolotor ban areh.
Saarena. Lama-lama lah neng-neng dak nika maring are. Ela jarang reng sia laku ah. Mun pecah tanah ke sangki gula alako. Manca.
Anu kisah ni sampean landu dan ni katalon.
Namen cabi, jagung, menggeger.
Jan. Mung kering kadi ini kaku lolo alak.
Yamah adalah satu dari 200 ribu rakyat miskin di Kabupaten Bangkalan.
Janda dua anak itu berharap hujan turun agar bisa kembali menggarap sawah.
Namun bukan sawah miliknya karena ia hanyalah buruh tani.
Beberapa ekor kambing yang ia pelihara pun juga milik orang lain.
Badan Pusat Statistik atau BPS menyebutkan.
Ratusan ribu rakyat miskin di Bangkalan hidup dengan penghasilan Rp300.000 per bulan.
Penduduk Bangkalan mencapai 1 juta jiwa.
Dan lebih dari 20 persennya hidup di garis kemiskinan.
Angka kematian bayi pun cukup tinggi.
Mencapai 56 kasus dari 1.000 kelahiran.
Jembatan Suramadu belum bisa mengatrol kesejahteraan mereka.
Arus barang memang cepat, tapi daya beli tetaplah lambat.
Bangkalan hanya menang dari Sampang untuk urusan angka kemiskinan di Pulau Garam itu.
Persen petani bergantung pada pertanian.
Ada hujan.
Inilah yang membuat kemiskinan di Bangkalan sulit ditekan.
Bahwa ketergantungan kita Kabupaten Bangkalan terhadap PAD ini ya.
Itu kan lebih tergantung kepada pertanian.
Lah, pertanian itu bagi masyarakat desa itu tidak begitu menarik.
Sehingga banyak masyarakat Bangkalan itu lari keluar.
Pekerja-pekerja di kota ini kan kurang bagus terhadap masalah pengentasan kemiskinan itu.
Angka kemiskinan yang tinggi berbanding lurus dengan kasus korupsi di sana.
Sebagai bukti, aset hasil korupsi milik mantan Bupati dan Ketua DPRD Bangkalan.
Fuad Amin mencapai lebih dari 400 miliar rupiah.
Aset itu berupa tanah, kendaraan, bangunan, sampai uang tunai.
Hasil korupsi ini setara dengan 1/5.
APBD Bangkalan yang mencapai 2,1 triliun.
Bahkan dua kali lipat lebih banyak dari pendapatan asli daerah atau PAD Bangkalan.
Lalu bagaimana korupsi sebesar itu bisa terjadi di daerah yang terbilang miskin?
Tingkat kesadaran masyarakat di Madura ya, khususnya Bangkalan.
Bahwa ternyata juga seolah ada pembiaran bahwa masyarakat di Bangkalan atau di Madura secara umum itu tidak melek.
Dengan apa sih yang sebetulnya dimaksud dengan tindak pidana korupsi?
Kesadaran tentang mana-mana yang sebetulnya disebut sebagai korupsi.
Mana-mana yang bukan korupsi selama ini tidak dibangun atau dibiarkan saja.
Ini juga menjadi salah satu faktor yang menyebabkan problem kemiskinan tidak pernah.
Atau hingga hari ini tidak tuntas di Bangkalan khususnya.
Hasil penelitian yang ia
Lakukan menunjukkan ada kaitan antara kemiskinan dengan praktik korupsi yang tinggi di Madura.
Kemiskinan seperti dibiarkan agar korupsi tetap lestari.
Kemiskinan membuat kesadaran masyarakat untuk melawan korupsi menjadi begitu rendah.
Miftah Farid, Bangkalan.